Dan pada April 2023, Kepala BPS Margo Yuwono mengatakan kenaikan harga beras tidak hanya terjadi di tingkat eceran,
Tetapi juga di level grosir dan juga penggilingan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala BPS Margo Yuwono menambahkan harga beras di tingkat grosir pada April 2023 meningkat.
Selain itu, harga gabah di tingkat petani meningkat pada April 2020.